Kebakaran terjadi di Gedung Pusat Niaga JIExpo Kemayoran Selasa sore dan korban yang terjebak berhasil diselamatkan.
Kebakaran juga terjadi di kawasan Hotel Pullman Thamrin, Jakarta Pusat.
Sebanyak 29 unit mobil pemadam dikerahkan untuk memadamkan api.
Gedung Pusat Niaga JIExpo Kemayoran terbakar pada Selasa sekitar pukul 17.05 waktu Indonesia Barat.
Sejumlah orang sempat terjebak dalam kebakaran, namun berhasil diselamatkan.
Sebanyak 20 mobil pemadam kebakaran dikerahkan untuk memadamkan api.
Api berhasil dipadamkan sekitar pukul 18 lebih 25 menit waktu Indonesia Barat.
Tim identifikasi Polres Jakarta Pusat menyelidiki penyebab utama kebakaran.
Menurut Kapolres, api diduga berasal dari percikan api las listrik yang dilakukan pekerja di atap gedung.
Di salah satu gedung.
Yang dinamakan Convention and Theater JIExpo Kemayoran yang sedang dalam pengerjaan.
Dalam proses pengerjaan.
Berdasarkan saksi mata atas nama Y, itu teknisi AC gedung.
Asal mula api diperkirakan dari lantai 6 dan 7.
Yang posisinya gedung tersebut kosong.
Kebakaran juga terjadi di Annex Building kawasan Hotel Pullman Thamrin, Jakarta Pusat pada Selasa malam.
Dalam peristiwa kebakaran, seorang karyawan jatuh pingsan.
Korban diduga menghirup asap tebal yang memenuhi seluruh ruangan.
Petugas pemadam kebakaran mendeteksi titik api berasal dari salah satu ruang di lantai 10.
Yang dijadikan gudang penyimpanan barang.
Api lalu menyebar ke dua lantai lainnya, yaitu lantai 11 dan 12.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa kebakaran ini.
Sebanyak 29 unit mobil pemadam kebakaran dikerahkan untuk memadamkan api.
Sesaat setelah kejadian kebakaran ini,
Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Sandiaga Uno memantau lokasi kejadian.
Agar tak terjadi kebakaran.
Sandi mengimbau masyarakat agar selalu waspada.
Ia juga akan menggerakkan dinas terkait untuk melakukan inspeksi mendadak.
Ya, ini menjadi satu kewaspadaan buat kita ya.
Untuk setiap gedung kita harus lakukan inspeksi.
untuk menanggulangi kebakaran
setiap gedung bertingkat harus memadamkan api
Untuk menanggulangi kebakaran,
Setiap gedung bertingkat harus memastikan instalasi listrik aman.
Adanya alat pendeteksi api.
Serta tersedianya tabung hidran.